Hujan menjadi alasan bagi sebagian orang untuk tidak berolahraga di luar ruangan seperti ini.
Tapi bagi yang tetap berolahraga, Anda harus melakukan berbagai persiapan dan mengetahui apa saja kemungkinan yang akan terjadi.
Berolahraga di luar ruangan saat hujan bisa membuat tubuh membakar kalori yang lebih banyak.
Hal ini dikarenakan saat hujan suhu tubuh turun dan tubuh memiliki mekanisme untuk mempertahankan suhunya dengan cara membakar kalori yang lebih banyak.
Kondisi hujan yang disarankan untuk berolahraga adalah saat gerimis atau tidak terlalu deras.
Adapun persiapan yang harus dilakukan adalah memenuhi kebutuhan nutrisi tubuh.
Memakai base layer atau dalaman dan middle layer dengan bahan.
Yang bisa menguapkan keringat dengan cepat.
Serta outwear atau pakaian luar yang windproof sehingga kehangatan di dalam tubuh tetap terjaga.
Lalu lakukan pemanasan agar tubuh tidak kaku.
Kalau hujan terus sih enggak, cuman kalau pas lagi agak gerimis gitu.
Mungkin mikirnya kan, oh masih bisa, masih gerimis, jadi kayak tetap.
Ketika hujan, ada perubahan pada lingkungan.
Misalnya jalan yang becek atau tanah yang lembek sehingga memungkinkan untuk terpeleset.
Sementara jika berolahraga di luar ruangan saat hujan secara berlebihan, kemungkinan yang bisa terjadi adalah hipotermia.
Suhu udara yang dingin membuat kelenturan tubuh lebih rendah, sehingga resiko cedera lebih tinggi.
Suhu udara yang dingin juga membuat jalannya impuls syaraf sedikit berkurang, sehingga badan terasa lebih lambat atau kaku.
Karena suhu dingin, jalannya impuls saraf itu bisa sedikit berkurang.
Akhirnya rasanya tuh badan terasa lebih lambat, lebih kaku.
Akhirnya seolah-olah kenikmatan berolahraganya itu agak berkurang karena badan seperti nggak menurut.
Terus kemudian yang kedua, bisa meningkatkan risiko cedera.
Berolahraga di luar ruangan saat hujan membuat kita tidak merasa berkeringat.
Meski demikian, tetaplah minum air agar tubuh tidak dehidrasi.
Perhatikan juga respon tubuh.
Jika sudah merasa kedinginan, badan bergetar, dan tidak enak, segeralah berhenti, mandi, ganti pakaian, dan beri asupan makanan. Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto,